Kafe dengan beragam konsep unik menjamur di Santero, Jakarta.
Namun sebuah kafe di bilangan Cipete, Jakarta Selatan ini.
Anda bisa menikmati secangkir kopi atau teh sambil berbelanja tanaman hias.
Koresponden Miladia Rahma mengajak Anda berkunjung ke kafe unik ini.
Begitu tiba di sini, Anda disambut suasana hangat dan nyaman.
Living with Flower adalah perpaduan toko tanaman dan kafe.
Menampilkan suasana hijau yang menyejukkan.
Dibuka pada Mei tahun lalu, Love sudah memiliki sejumlah pelanggan tetap.
Sang pemilik Darwin Senjaya menawarkan green lifestyle yang tengah diminati.
Agak di luar ekspektasi sih ya.
Ternyata masyarakat kita itu sudah begitu antusias sekali dengan tanaman hias ya.
Seakan-akan seperti orang.
Kehausan gitu ya.
Mendadak mendapatkan sesuatu gitu loh.
Ini tanaman hiasnya udah.
Biasanya kan mereka lihat di pinggir jalan tanaman hias tuh masih pakai kantong plastik hitam gitu ya, kotor-kotor.
Begitu di sini kan lihat.
Udah tanamannya sudah, potnya semua sudah cantik-cantik gitu.
Tinggal ditaruh saja sudah menghias ruangan.
Jadi sekadar bukan hanya membeli tanaman.
Tapi sudah menjadi memberi barang dekorasi gitu loh.
Jadi tanaman itu bukan untuk berkebun.
Tapi untuk menghias rumah sekarang ini.
Seakan-akan interior itu tanpa tanaman kayaknya menjadi kering gitu ya.
Setelah lebih dari 20 tahun menggeluti agrobisnis,
Darwin dan istrinya tertarik membuka toko tanaman ini.
Agar lebih dari tanaman biasa.
Ia menempatinya dalam aneka pot cantik untuk memberikan nilai tambah pada tanaman hias ini.
Untuk mereka yang mau usaha gini.
Ya paling berapa puluh juta, 30 juta gitu juga udah cukup untuk memulai.
Mulai dengan tanaman gitu ya.
Bisa jalan gitu loh.
Nah, cuman bedanya kan kalau kita kan perlu tempat ya.
Kalau di loft kan agak beda.
Jadi tempatnya kan perlu furniture segala macam. Nah,
Nah, untuk modal itu yang agak besar malah.
Pak. Itu.
Itu mungkin ngeluarin dana untuk ngedekor ini sih sekitar 300 juta.
Media sosial berperan besar dalam strategi marketing Love.
Di era serba digital, Love menarik market terbesarnya melalui media sosial.
Pemilik juga menggandeng blogger untuk meluaskan pasar.
Kita mulai Instagram itu dari bulan, ya mulai start itu ya, bulan Mei ya.
Tapi juga pengaruh dengan cara nggak sekedar buat akun Instagram.
Tapi kalau boleh jujur, kita juga menggandeng beberapa blogger gitu ya, yang
Yang memang bergerak di art and craft.
Network mereka kan bagus.
Jadi awalnya itu take off-nya dari situ.
Berangkat dari Plant Store, Darwin bersama keluarga sepakat membuka kafe.
Menawarkan menu sederhana seperti cafe latte, spaghetti, dan nasi goreng.
Darwin juga membuka kesempatan bagi berbagai komunitas untuk menyelenggarakan workshop di kafenya.
Biaya mengikuti workshop antara 200 sampai 300 ribu rupiah.
Dengan beragam pola usaha.
Berbagai jenis tanaman seperti monstera dan kaktus masih menjadi primadona.
Akhir pekan menjadi waktu paling sibuk bagi Long.
Pengunjung kebanyakan keluarga-keluarga muda dan para remaja.
Beberapa sudut kafe menjadi favorit pengunjung untuk berfoto.
Pertama aku ngeliat dari Instagram kan.
Itu di explore tuh tiba-tiba muncul banyak banget.
Terus tempatnya tuh lucu banget kan, kayak instagramable banget.
Terus udah gitu pas ngeliat tagnya itu di sini kan, Living with Love.
Pas dibuka officialnya kan, kebetulan dia punya official Instagramnya kan.
Pas aku buka itu lucu-lucu banget kan, tanamannya juga banyak.
Terus juga spot-spot foto itu kan banyak juga, kayak instagramable banget.
Jadi ya udahlah, mumpung weekend itu free, jadi weekend ke sini deh.
Kafenya bagus, cukup unik juga soalnya banyak pohon-pohonan gitu.

Tahu Cafe Love ini dari mana?
Dari teman ngajakin.
Terus suka ada event buat ngerajut-rajut juga gitu kayaknya deh.
Darwin meyakini model bisnis seperti Love masih bisa dikembangkan.
Pasar tanaman indoor tampaknya tak akan lesu.